Jembatan Penyeberangan Orang atau JPO kawasan Senen, Jakarta Pusat memiliki wajah baru setelah direvitalisasi Pemprov DKI Jakarta.
JPO Extension kawasan Senen ini berwujud tuts piano dengan area jembatan yang lebih lebar.
JPO Extension ini juga menghubungkan antara halte Transjakarta Senen dan Senen Sentral untuk transit.
Tak hanya itu, JPO ini juga dilengkapi lift sehingga ramah untuk penyandang disabilitas.
Sangat berfungsi untuk mempermudah penyeberangan khususnya pengguna jasa pejalan kaki seperti itu.
Menurut aku juga nyaman, bersih juga. Jadi apalagi buat anak muda kayak aku, buat foto-foto, foto hunting, buat Instagram gitu kan.
Kalau boleh satu persatu dibikin begini juga supaya penumpang kayak kita ini, pengguna busway lebih mantap, lebih nyaman.
Setelah ditata, kini kawasan Simpang 5 Senen juga memiliki underpass yang membentang dari arah Cempaka Putih hingga Jalan Raya Senen depan Atrium.
Serta dilengkapi garis bus di persimpangannya agar bus Transjakarta lebih teratur.